Itu kalau di belakang nggak kelihatan ya dari depan duduknya.
Bisa nggak salah satu anggota KPU-nya pindah? Iya, yang di depan.
Supaya Pak Marsudinya bisa duduk.
Kuat Pak, kuat Pak. Nanti jangan-jangan lebih awal buka puasa nanti.
Kan 2019 yang lalu kan saya cerita, saya ini praktik Tai Chi.
Dulu kan bukan bulan puasa, Prof.
Oke, terima kasih kalau bersedia.
Silahkan dari termohon mendalami ahlinya.
Ada dua pertanyaan yang kami ajukan kepada ahli Prof. Marsudi.
Yang pertama, di publik dan juga kemudian diungkapkan dalam persidangan ini.
Saksi yang diajukan oleh pasangan calon nomor 3.
Sebagaimana yang kemarin menyampaikan keterangan di sini.
Itu dalam analisisnya terhadap apa-apa yang ada di dalam Sirekap itu.
Menyatakan bahwa dalam beberapa waktu tertentu ketika KPU tidak menampilkan pie chart.
Atau hasil pembacaan UCR.
Itu dengan penjelasan bahwa sedang dilakukan koreksi.
Ternyata menurut saksi tersebut.
Perolehan suara maupun persentasenya.
Jadi kemudian saksi itu berpendapat atau menyatakan bahwa.
Ini Sirekap seolah-olah kesannya sudah dikunci.
Untuk calon tertentu persentasenya sekian.
Mohon penjelasan soal ini ahli.
Prof. Marsudi bisa dicatat ya.
Sebagaimana tadi dijelaskan oleh ahli bahwa.
Salah satu hal yang berpengaruh terhadap.
Hasil pembacaan data atau hasil foto form C hasil plano.
Yang kemudian diunggah ke tampilan publik Sirekap.
Itu adalah faktor.
Kualitas penulisan di dalam formulir tersebut.
Supaya kemudian kita sama-sama memahami.
Sekiranya ada tampilan antara apa yang ada dalam tulisan dalam foto itu.
Dengan hasil pembacaan OCR nya itu.
Yang kemudian ketika dikoreksi publik atau banyak pihak menyatakan.
Ini suara kok naik turun, naik turun, dan seterusnya.
Satu Mas Bambang, yang lain?
Terima kasih, Prof. Wahyudi.
Saya mau masuk di beberapa isu yang tadi dikemukakan.
Tadi dikemukakan di bagian akhir.
Mestinya sistem di web Sirekap itu.
Dari mobil apps itu harus diverifikasi dulu.
Dan kalau tidak diverifikasi maka bisa timbul banyak masalah.
Terus Prof tadi mengatakan bahwa itu sebabnya untuk tahun mendatang.
Karena tidak ada sistem yang verifikasi itu.
Kalau kemudian Sirekap ini dikonfirmasi.
Saya bisa tampilkan beberapa slide yang ahli kami kemukakan.
Sambil menunggu itu saya mau mengatakan begini.
Di slide yang akan saya tunjukkan nanti,
Ada begitu banyak TPS yang jumlah pemilihnya melebihi batas maksimal DPT.
Padahal maksimal DPT-nya per TPS adalah 300.
Apakah itu tidak cukup untuk dijadikan dasar?
Untuk sampai pada kesimpulan ada fraud di situ.
Kepada ahli pula nanti pertanyaannya, Pak.
Dalam temuan kami, ternyata.
Apps itu juga bermasalah, Prof, dalam temuan kami.
Fitur yang sudah fix.
Dan diberikan vendor kepada owners.
Pada tanggal 10 Februari tiba tiba ada fitur berbeda yang masuk di situ.
Saya Fakultas Hukum jurusan ini belum ada, Prof.
Jadi nanti saya bisa tunjukkan di situ.
Dua fitur yang masuk itu memberi keleluasaan.
Pada orang yang memiliki fitur itu atau dibeli akses itu.
Hasil yang difoto itu.
Yang katanya kemudian dari Sirekap, dari mobile apps itu dikirim kepada Sirekap web.
Maka kemudian harus ada konfirmasi metadata.
Dan fakta membuktikan dari berbagai ahli yang dihadirkan di sini termasuk 03.
Metadatanya tidak ditemukan.
Jadi bagaimana kita bisa mengakui originalitas dan otentisitas?
Dari hasil yang dikirimkan itu.
Saya senang ganjil jadi ada dua lagi.
Sudah ini Pak Bambang, silakan dijelaskan. Oke. Ini slide
Slide atasnya dulu, slide keempat. Up.
Prof, itu tadi pertanyaan yang kedua atau ketiga, saya lupa.
Ternyata selisih suara antara yang seharusnya dengan yang tampil pada Sirekap.
Dan ini kita dapatnya ribuan.
Ini pertanyaan berkaitan dengan pertanyaan pertama tadi.
Apakah ini tidak cukup dijadikan dasar telah terjadi fraud di situ?
Dan seharusnya kemudian dilakukan IT forensik.
Baik mobil apps maupun Sirekap seharusnya kan memiliki ini.
Keamanan data, transparansi dan akuntabilitas, serta audit dan verifikasinya.
Apa pendapat ahli terhadap mobil apps dan Sirekap kita?
Berkaitan dengan keamanan data, transparansi dan akuntabilitas, dan audit dan verifikasi.
Nanti jatah Refli Harun jadi hilang dong.
Sebelumnya saya minta klarifikasi ke KPU.
Benarkah KPU mengeluarkan keputusan KPU nomor 345 tahun 2020?
Yang mengecualikan Sirekap sebagai informasi publik yang tidak boleh diberikan.
Karena ini dapat dari sengketa informasi dari pihak yang mengajukan, tiba-tiba muncul keputusan secara retroaktif.
Belum ya, diklarifikasi saya pertanyaan berikutnya.
Kemarin dari ahli ya, ahli 03 yang saya lihat dari videonya YouTube.
Mengatakan bahwa suara sah dan suara paslon itu berbeda sampai puluhan juta.
Buat ahli itu mungkin nggak?
Kalau seandainya misalnya itu cuma technical.
Tidak ada fraudnya misalnya, itu satu.
Kemudian kedua, tadi kan dikatakan soal angka angka.
Bisa jadi salah baca.
Tapi bagaimana kalau angkanya nambah?
Karena banyak sekali kita dapat laporan, angkanya nambah.
Ya, misalnya ada yang tertulis 17 jadi 100.
Kan nambah angkanya, baik nambah di depan maupun nambah di belakang.
Ketiga, kalau kesalahan yang pernah dikatakan KPU itu sampai salah baca itu sampai 154 ribu.
Ya, itu yang contoh yang tadi saya katakan.
Dan itu mungkin lebih banyak lagi.
Bahkan ahli 03 mengatakan itu sampai 400 ribuan tuh kesalahan baca.
Tapi technical errornya sampai ratusan ribu.
Nah, yang terakhir tadi yang pertama.
Itu betul nggak ada itu?
Ada keputusan KPU nomor 345 itu.
Karena begini, nanti di
Refli itu tidak ahli yang menjawab ya.
Ya, enggak, saya mau tanyanya begini.
Apa yang membuat Sirekap ini kemudian perlu menjadi informasi yang dikecualikan dalam 3 tahun?
Rahasia apa yang harus dijaga kalau kita kaitkan dengan transparansi publik?
Jadi ahli kan tahu nih, datanya apa aja yang kemudian tiba-tiba harus dikecualikan.
Ditemukan 204 juta DPT dari black web market.
Dan tidak pernah ada penjelasan dari KPU kenapa DPT itu bisa dijual di pasar gelap.
Padahal KPU adalah wali datanya.
Pemohon 2 akan diwakili oleh Saudara Magdir dan Saudara Henry.
Saudara ahli ya, kami kebetulan kemarin sudah mendengarkan keterangan ahli dan saksi fakta kami.
Apakah saudara juga menemukan perubahan-perubahan data pada TPS TPS yang tidak sedikit kalau menurut saksi kami kemarin?
Itu sekitar ada yang sampai 400 ribuan TPS.
Nah, apakah perubahan-perubahan ini menurut saudara ahli

Karena sepanjang yang kami pahami dari keterangan saksi maupun keterangan ahli.
Validasi ini yang tidak ada dalam sistem yang ada di Sirekap ini.
Fitur validasinya yang tidak ada.
Jadi sehingga itu tidak bisa dikontrol oleh siapa pun.
Menurut saksi dan ahli kami kemarin itu mengatakan bahwa.
Ada pintu belakang yang selalu terbuka dan tidak pernah bisa di stop.
Ketika isi dimasukkan ke dalam sistem ini.
Nah, ini pertama yang saya ingin tahu dari saudara ahli.
Kemudian yang kedua, kami juga ingin tahu apakah terkait dengan pertanyaan yang pertama tadi.
Saudara ahli menemukan anomali ya terhadap hasil Sirekap ini.
Meskipun betul seperti dikatakan bahwa Sirekap ini adalah alat bantu.
Tetapi bagaimanapun juga alat bantu ini kalau tidak bisa divalidasi dan tidak akurat.
Ini kan akan mencelakakan hasil.
Sebab bagaimanapun juga dalam pandangan kami.
Proses itu penting untuk melihat hasilnya nanti.
Nah, ketika tidak divalidasi ini.
Ini yang kami mau minta saudara ahli.
Apakah saudara juga menemukan anomali terhadap hasil dari Sirekap yang selama ini digunakan oleh KPU?
Apalagi secara real kita bisa lihat dan kita ketahui bahwa pada titik tertentu.
Ini ditutup oleh KPU.
Meskipun dari ahli dan dari saksi yang kami tampilkan dalam diskusi diskusi kami.
Mereka masih bisa melihat sampai terakhir kemarin apa yang terjadi dengan Sirekap ini.
Ada data-data, perubahan-perubahan data itu masih juga terjadi.
Kemudian saudara ahli ya, tadi saudara menerangkan bahwa.
Yang kami ingin tahu dari saudara ahli, apakah akan ada perbedaan?
Kalau hasil scan dengan hasil foto.
Karena sebagaimana ditunjukkan oleh saksi kami kemarin.
Pada bagian cukup banyak yang mereka menemukan.
Hasil scan itu bahkan ada rambut di halaman-halaman tertentu.
Sehingga ini menurut kawan-kawan itu tidak bisa dibaca secara akurat.
Kemudian satu lagi menurut hemat saya.
Berkenaan dengan penggunaan Sirekap dan dikaitkan atau disandingkan dengan penghitungan secara berjenjang.
Apakah menurut hasil bacaan saudara ahli,
Ketika penghitungan secara berjenjang itu dilakukan.
Tidak bisa dilakukan ya semacam utak-atik ya ketika mulai dari kecamatan.
Sampai ke kabupaten atau ke provinsi hingga ke pusat.
Nah, oleh karena kenapa kami sampaikan seperti itu?
Dari penelitian atau hasil temuan dari saksi kami kemarin.
Begitu banyak hal-hal yang menurut hemat kami.
Audit forensik itu harus sudah dilakukan.
Ini kan demi kepentingan bangsa dan negara kita.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Tadi saudara ahli ada menyebutkan tentang
Pertanyaan saya untuk mengetahui siapa yang meng input.
Kemudian kapan di input di dalam Sirekap itu.
Ya cuma KPU sama Tuhan aja yang tahu kapan, di mana, siapa.
Kemudian apakah dengan dilakukan audit forensik?
Itu akan dapat diketahui siapa yang meng input data.
Yang kedua, terjadi kesalahan-kesalahan itu.
Lebih disebabkan oleh human error atau technical error.
Pertanyaan saya, apakah itu karena kesengajaan?
Atau kesalahan manusia di dalam pelaksanaan.
Itu memang kesalahan teknologinya.
Terkait dengan pertanyaan dari rekan saya dari 01 tadi.
Ada satu surat keputusan KPU.
Yang apa istilah tadi bisa dipublish.
Kami juga meminta supaya dijelaskan oleh KPU.
Kenapa? Apa yang tersembunyi di sini?
Sehingga tidak boleh diketahui oleh publik.
Baik. Terima kasih yang mulia.
Selain saya nanti ada rekan saya Fahri juga nanya.
Kita sudah mendengar bahwa.
Seakan-akan Sirekap ini semacam momok atau masalah.
Sebenarnya Sirekap ini adalah hanya alat bantu.
Dari satu pihak, ahli juga menjelaskan bahwa.
Hasil perhitungan suara dilakukan secara berjenjang tadi.
Sebenarnya kalau ada kesalahan-kesalahan di dalam Sirekap.
Apakah kesalahan ini bisa berpengaruh?
Kepada hasil perhitungan suara yang dilakukan secara berjenjang tersebut.
Atau dengan kata lain pertanyaan saya.
Hasil perhitungan dari Sirekap.
Atau hasil perhitungan berdasarkan perhitungan secara berjenjang.
Sehingga kita tahu mana yang dipergunakan untuk perhitungan suara.
Terima kasih. Selanjutnya Pak Fakri.
Terima kasih yang mulia.
Saya satu pertanyaan saja kepada saudara ahli.
Saya mencoba untuk menggarisbawahi yang disampaikan oleh saudara ahli.
Dalam presentasi pertama sangat menarik.
Yaitu sumber masalah daripada semua ini adalah.
Karena data ini pada dasarnya ditetapkan atau ditampilkan secara apa adanya.
Dengan segala implikasi dan persoalan teknis yang kemudian kita jumpai sampai dengan hari ini.
Dan tadi juga saudara ahli kemukakan satu solusi.
Ke depannya itu harusnya ada satu pembaharuan sistem.
Agar data itu sebelum ditampilkan telah diverifikasi secara benar.
Apa namanya, tadi disampaikan juga bahwa mesin ini kan membaca dengan beberapa persoalan variabel.
Ada kertas, kualitas HP dan seterusnya dan seterusnya, cara penulisan dan tulisan dan lain-lain sebagainya.
Walaupun sudah berkali-kali kita juga dapatkan melalui pembacaan kita.
Kemudian juga banyak ahli yang berpendapat bahwa memang.
Dasar penentuan hasil pemilu ini adalah tentunya penghitungan secara berjenjang.
Itu juga sudah berkali-kali kita tahu.
Saya mau tanya secara technicality ya, secara technicality.
Apakah kira-kira dengan model Sirekap seperti ini?
Itu bisa berpotensi menjadi tools.
Bisa menjadi alat bantu untuk melakukan suatu tindakan fraud.
Karena kemarin juga ada ahli yang dihadirkan oleh pemohon.
Dengan terang-terangan mengatakan bahwa Sirekap ini adalah alat bantu kejahatan.
Walaupun itu bagi kami sangat menggelitik, tapi itulah yang ditampilkan apa adanya.
Menurut saudara, apakah memang dengan Sirekap ini menjadi satu alat bantu?
Untuk bisa memandu penyelenggara itu melakukan satu fraud.
Nanti setelah ahli menjawab akan ada pertanyaan dari Prof Arief.
Baik, terima kasih pimpinan.
Prof. Marsudi, bertemu lagi Pak.
Jadi begini Pak Prof. Marsudi.
Dulu juga begitu ketika kita mempersoalkan situng.
Situng itu juga alat bantu.
Alat bantu yang memang dia genuine apa adanya dimasukkan di situ.
Ternyata timbul ada beberapa masalah.
Oleh karena itu mestinya kalau alat bantu itu kan bisa harusnya membantu.
Membantu kita untuk melihat sejauh mana transparansi terkait dengan perolehan suara itu.
Seberapa jauh sih sebetulnya evolusinya itu?
Karena kebetulan Prof. Marsudi kan mengikuti.
Berapa jauh evolusinya kemudian supaya paling tidak itu mengeliminir.
Hal-hal yang terkait dengan problematika yang pernah muncul terdahulu.
Sehingga tidak terjadi ya dugaan-dugaan adanya fraud dan sebagainya itu.
Itu yang mungkin perlu dijelaskan.
Alat bantu itu sejauh mana sebetulnya bisa membantu.
Dengan kemudian meminimalkan ya error yang terjadi di situ.
Apa sebabnya saya ingin mendapatkan hal ini?
Karena Bawaslu, nanti tolong Bawaslu juga mengklarifikasi.
Bawaslu itu juga menyampaikan di dalam laporannya bahwa.
Sejak tanggal 15 Februari bahkan itu untuk dilakukan perbaikan.
Jadi sudah muncul ada kesalahan katanya Bawaslu ini.
Kenapa kok baru kemudian mau dilihat itu sudah muncul persoalan di situ.
Berkenaan dengan hal ini, supaya kita juga mendapatkan sesuatu yang terang benderang.
Saya juga minta kepada KPU, karena saya juga coba cek lagi di bukti KPU.
Sehingga perlu kemudian ditambahkan bukti untuk kami mendapatkan terutama dari C1-nya.
Terkait dengan dugaan-dugaan yang muncul dari pemohon ini berkaitan dengan.
Tolong dicatat nanti ya, mungkin di permohonan bisa dilihat juga.
Yang pertama terkait dengan di beberapa TPS itu ada di permohonan halaman.
Dari ini kebetulan saya lihat pemohon dua ya, bukan dari permohonan yang kedua.
Permohonan perkara kedua ya, perkara nomor 2.
Jadi ini ada TPS yang disebutkan, ini tolong nanti diberikan bukti kan supaya kita bisa cocokkan.
Jadi bisa terang betul Kak ini ada persoalan kemudian yang disebutkan oleh pemohon tersebut.
Jadi mohon nanti bisa diuraikan lebih detail Prof. Marsudi.
Termasuk juga yang kemarin saya juga minta.
Oh ya, untuk dicocokkan lagi di sini.
Bawaslu juga menyampaikan, bahkan di siaran persnya ada 11.000 lebih TPS.
Yang mengalami persoalan terkait dengan akses Sirekap.
Itu mohon bisa dijelaskan apa sesungguhnya dari sisi teknologi.
Ini kok masalahnya kok tidak terurai, terselesaikan dengan baik.
Tapi justru muncul di awal.
Ketika proses orang ingin melihat dari awal terkait dengan perolehan suara tersebut.
Prof Arief, yang mulia Prof Arief, dipersilakan.
Terima kasih, Pak Ketua Sidang.
Prof. Marsudi, kita juga pernah ketemu 5 tahun yang lalu.
Saya juga ketemu 5 tahun yang lalu dengan sahabat saya, Mas Bambang Widjajanto.
Ternyata setelah 5 tahun kedewasaan beliau.
Padahal 5 tahun yang lalu saya terpaksa membentak beliau untuk suruh keluar.
Tapi sekarang begitu Prof. Saldi atau Pak Ketua bilang,
Pak Bambang sudah selesai, sekarang sabar sekali dan sangat patuh terhadap hakim.
Baik Pak Marsudi, begini, saya terima kasih Pak Marsudi telah menampilkan.
Ada versi-versi penghitungan suara.
Ada yang di Sirekap, ada versi quick count.
Ada versi dari penghitungan manual yang dilakukan oleh para pemerhati LSM.
Dan itu ada kesimpulan yang juga menarik. Ya.
Terus begini, Sirekap itu hampir sama dengan Situng peristiwanya.
Menjadikan masalah, terjadi curiga di antara kita.
Sehingga kita melihat mestinya kan alat bantu itu bisa membantu kita.
Supaya juga bisa diketahui hasilnya secara cepat dan tidak ada kecurigaan di antara kita.
Mestinya kan begitu KPU ya, Pak Hasim ya.
Ini kebetulan Pak Hasim asisten saya, dosen di Undip.
Jadi kalau Pak Hasim nggak benar, saya juga malu sekali ini.
Yang dipakai sebagai dasar menurut ahli dan menurut KPU.
Ini betul yang manual dan berjenjang kan?
Nah, kalau begitu kita sekarang ini apakah betul meributkan sesuatu yang sebetulnya.
Tapi sudah terlanjur ada kecurigaan di antara kita.
Nah, untuk bisa ngecek penghitungan secara manual tadi sudah disinggung oleh Pak Maqdir.
Kalau manual berjenjang itu cara ceknya gimana?
Kan tadi Pak Magdir mengatakan bisa juga secara diotak-atik C1-nya yang manual itu.
Nah, kita selama ini dalam pilkada itu gampang karena skopnya sangat terbatas.
Kita cek di 1 C1 plano ya.
Kalau sekarang dipakai C1 hasil plano. Gimana Pak Hasib?
Kan kita mestinya bisa ngecek melalui C1 hasil plano.
Pertanyaan saya, kenapa yang difoto, Pak Ahli?
Yang difoto itu kan bukan C hasil plano.
Tapi yang di foto itu kan C hasil yang lembar kecil ya Pak Asif, betul kan?
Jadi yang difoto dan diunggah di Sirekap dan kemudian ditampilkan dalam info pemilu itu.
Oh, di plano ya. Jadi itu sudah betul yang difoto mestinya itu.
Kalau begitu apakah kita, Indonesia itu begitu besar, TPS-nya itu ribuan.
Nah sekarang kalau kita mau ngecek C1 hasil C hasil plano, itu caranya bagaimana?
Indonesia itu sangat besar sekali, banyak TPS-nya, sehingga kalau saya selama 10 12 tahun ini ngadili pilkada, mudah.
Karena apa? Skopnya kecil, jumlah TPS-nya terbatas. Sehingga kita bisa menentukan secara akurat ini terjadi masalah.
Tapi di Indonesia itu begitu luas, kita susah sekali.
Maka dibutuhkan etiket baik dari jajaran KPK.
Penyelenggara, termasuk jajaran Bawaslu dan jajaran semua pihak.
Dalam rangka untuk membangun negara Indonesia yang demokratis.
Oleh karena itu, saya sampaikan berikutnya kepada ahli, ahli tidak hanya untuk sekarang, untuk ke depan.
Supaya kita betul-betul bisa menghasilkan pemilu yang demokratis dalam arti memenuhi pasal 22 yang jujur, adil, fair.
Itu dengan menggunakan teknologi kayak begini, supaya tidak terjadi saling sengkarut di antara kita, tidak ada fitnah di antara kita.
Itu sistem yang harus dibangun bagaimana?
Dan sistem sekarang itu bagaimana?
Tadi saya senang sekali ada perbandingan-perbandingan ternyata itu.
Selisihnya juga tidak ada masalah dan sebagainya.
Tapi ini kita semua bisa melihat bahwa.
Ada beberapa hal yang harus diperbaiki oleh KPU. Kita harus melihat etiket baik KPU.
Karena persoalan-persoalan yang terjadi sekarang ini itu sangat berbahaya untuk keutuhan NKRI.
Karena hasil yang kayak begini.
Nah, itu saya minta pendapat dari ahli.
Gimana caranya satu, untuk ngecek supaya kita yakin betul bahwa.
Yang difoto, kemudian itu betul-betul genuine dipakai untuk menentukan pada waktu.
Apa namanya, dilakukan penghitungan manual yang berjenjang.
Karena bisa saja yang selama ini pengalaman kita di dalam pilkada.
Itu mulai dari TPS itu sudah terjadi masalah.
Kemudian di PPK itu terjadi masalah.
Persoalan rekapitulasi di tingkat kabupaten kota bermasalah.
Bahkan bisa juga permasalahannya terjadi di tingkat provinsi.
Kalau di tingkat nasional itu relatif sudah clear.
Nah, oleh karena itu gimana caranya?
Ini tadi pertanyaan Pak Mak tajam sekali yang kita anukan.
Di C1 atau C plano itu kita caranya ngeceknya gimana?
Kalau dengan jumlah yang sangat spektakuler.
Terima kasih. Berikutnya Yang Mulia Bapak Suhartoyo, dipersilakan.
Terima kasih Pak Wakil.
Tadi kan ditampilkan juga hasil perhitungan dari NGO tadi beberapa.
Setahu Prof itu mereka menggunakan sistem yang mana, apakah?
Sirekap itu ataukah yang berjenjang?
Kemudian ataukah punya sistem sendiri mereka?
Kemudian apakah juga ada gangguan gangguan?
Sebagaimana yang dialami oleh Sirekapnya KPU ini.
Karena kan mereka variabelnya misalnya bebas tidak.
Kemudian berpotensi untuk diganggu oleh pihak pihak tertentu.
Itu saja sih saya. Terima kasih, Pak Wakil.
Kalau klarifikasi dari KPU setelah ahli ya, Pak Hasim ya.
Pertanyaan dari KPU, apakah mungkin Sirekap itu dimanipulasi atau dikunci untuk paslon tertentu?
Kalau kita tidak punya akses kepada kode sumber atau source code dari program Sirekap.
Yang kedua adalah bahwa tadi sudah saya tampilkan.
Perbandingan antara Sirekap, nanti sekaligus menjawab pertanyaannya Prof. Suhartoyo tadi.
Yang NGO-NGO itu juga menggunakan mekanisme mirip seperti Sirekap.
Mereka juga mengupload C1, tapi mereka punya relawan-relawan.
Diupload ke sistem mereka, jadi mereka punya Sirekap versi mereka lah, gampangannya begitu.
Tetapi kalau saya baca di media, misalnya Pak Hadar Gumai itu dengan jaga pemilunya.
Dia mengatakan bahwa jaga pemilu itu lebih akurat karena apa?
Tapi ternyata diverifikasi pun hasilnya nggak beda jauh dengan hasil akhir dari KPU begitu ya.
Jadi saya tidak bisa melihat bahwa itu bisa dikunci.
Kalau dikunci berarti nanti yang parallel count yang lain dikunci juga dong, hasilnya sama kok gitu.
Kalau hasilnya KPU A, kemudian yang lain juga A.
Kalau KPU dikunci berarti ya kawal pemilu, jaga pemilu, jaga.
Suaramu dan sebagainya juga dikunci juga berarti kan begitu kan.
Dan itu saya kira tidak mungkin karena itu di belakang mereka adalah lembaga-lembaga yang sangat kredibel.
Dan saya lihat tokoh-tokohnya ada beberapa yang ada di ruangan ini.
Nah, kemudian mengenai tulisan tangan dari KPU tadi ya.
Jadi memang problem tulisan tangan ini kan karena menggunakan mesin di OCR.
Dan teknologinya itu memang sudah mapan tapi belum perfect gitu, belum 100%.
Akurat.
Makanya kalau di pengalaman saya misalnya di perbankan gitu.
Kalau kita ngisi formulir aplikasi begitu, itu juga tidak di entry, di scan juga.
Tetapi kemudian ketika setelah di-scan itu sebelum diposting itu diverifikasi dulu, dicek dulu.
Kita saja mengalami misalnya kalau kita apply ke payment gateway.
Misalnya kan kita diminta KTP gitu kan, KTP kita difoto kadang-kadang.
Di foto itu sistem juga ada beberapa yang error.
Misalnya alamatnya itu huruf I jadi angka 1 misalnya.
Jadi itu yang saya kira nanti harus diantisipasi kalau misalnya KPU ingin menggunakan sistem yang berdasarkan OCR.
Kenapa ini menghindarkan kecurigaan?
Kalau di situng dulu kan kecurigaannya ini operator ini curang, memasukkan datanya di markup gitu.
Kita kan nggak bisa menuduh softwarenya curang begitu.
Nah, tetapi kita harus ingat bahwa software ini atau OCR ini belum perfect, masih ada error.
Makanya tadi saya sampaikan di dalam solusi ke depan mungkin harus ada verifikasi untuk yang aneh-aneh gitu ya.
Misalnya jumlah suara lebih dari 300 itu mestinya di reject dulu, tidak langsung diposting gitu.
Kemudian dari Mas Bambang ini, dari pemohon.
Jadi kalau kita bermasalah itu.
Apakah bermasalah itu menyebabkan hasilnya berbeda?
Atau hasilnya hanya menimbulkan keributan saja. Nah,
Ya, saya dari Situng dan sampai sekarang Sirekap memang mengakui.
Uang yang dipakai penetapan pemilu di SK 360 itu dasarnya manual ya Pak Ketua ya.
Jadi bukan yang dari Sirekap gitu.
Jadi kalau bermasalah dalam arti dia mempengaruhi angka.
Mempengaruhi suara, mempengaruhi perolehan.
Tapi membuat orang emosi dan sebagainya jadi ribut.
Tadi termasuk contohnya misalnya jumlah pemilih lebih dari.
Nah, kemudian masalah-masalah TPS yang bermasalah.
KPU saya monitor juga.
Saya ada data nanti bisa sampaikan pada majelis setelah sidang ini.
Misalnya pada tanggal 22 Februari.
Itu saya ketika Sirekap mulai diributkan tanggal 15 tadi betul.
Mulai ribut itu tanggal 15 ingat saya.
Kemudian saya sebetulnya sudah nggak semangat itu.
Udah males itu ikut-ikut begini lagi gitu ya.
Sudah 5 tahun yang lalu, sudah usia sudah cukup lah begitu ya.
Jadi saya lebih sabar kayak Pak Bambang gitu ya.
Tapi kemarin diminta oleh KPU, jadi saya track tuh apa yang terjadi pada tanggal 22 Februari.
Memang ada waktu itu ada sekitar 12.000 kesalahan di 12.000 TPS.
Tetapi kalau kita lihat angka,
Tiga-tiganya itu ada yang naik, ada yang turun.
Jadi dari ada yang naik, ada yang turun itu.
Tidak bisa saya mengatakan bahwa di situ ada algoritma.
Atau ada JSON script yang didesain untuk membuat ini suaranya terkunci.
Kenapa? Karena distribusi error ini terjadi di tiga-tiganya.
Pada pasangan 01 ada yang naik di TPS tertentu.
Jadi mirip seperti situng 2019, agak random ini kesalahannya. Tapi sayangnya.
Karena waktu itu karena hanya ingin tahu aja, hanya punya data satu hari itu 22 Februari 2000.
Ya, apps ini ada aplikasi ini yang ada di Sirekap Mobile ya.
Sirekap Mobile ini saya nggak tahu apakah, mungkin saya perlu tanya kepada KPU.
Apakah ditaruh di publik atau tidak?
Karena yang saya dengar kemarin dari video.
Saksi mendapatkan apps itu dari APK Mirror.
APK Mirror itu ini Pak Yang Mulia, Pak Ketua dan Yang Mulia.
Adalah tempat software-software bajakan yang untuk HP.
Yang resmi kan kalau Android kan Google Play.
Nah, APK mirror itu software-software yang sudah dimodifikasi biasanya.
Misalnya untuk langganan Netflix nggak bayar itu bisa kita download dari sana gitu.
Yang sudah dimod, jadi istilahnya APK yang dimodifikasi.
Nggak tahu kalau di-download dari sana.
Itu mungkin harus dicek validitas dari aplikasi yang digunakan.
Klarifikasi Pak, itu ahli yang mana ya Pak yang kemarin dipakai untuk itu?
Jadi dia mengatakan dia mendownload, mendapatkan APK-nya.
Karena kalau nggak salah di Amerika ya kalau nggak salah ya.
Jadi yang apa itu, yang apa namanya, yang direkayasa tadi apa namanya, softwarenya tadi?
APK itu nama aplikasi di Android, Yang Mulia.
Jadi kalau kita install aplikasi dari Play Store itu namanya APK atau aplikasi APK gitu.
Nah, itu ada situs banyak sih, bukan hanya APK Mirror.
Ada banyak situs yang tempat kita bajakan-bajakan itu.
Nah, salah satunya APK Mirror itu terkenal sekali untuk naruh APK yang bajakan-bajakan.
Jadi kalau ada software yang di Google Play harus bayar.
Itu kalau didapat di APK Mirror bisa nggak bayar gitu.
Misalnya YouTube ya, YouTube yang premium itu kita bisa download.
Itu APK mirror yang sudah di APK mirror yang sudah dimodifikasi.
Sehingga kita nggak perlu, nggak keluar iklannya lagi di YouTube misalnya.
Nah, saya harus cek dulu, kalau dari APK Mirror itu harus di-compare.
Karena banyak, saya kebetulan sering menjadi saksi ahli di beberapa kasus pidana di pengadilan umum.
Itu adalah ternyata aplikasi ini diambil dari tempat-tempat yang tidak legal tadi.
Sudah dimodifikasi, kemudian yang install ini dirugikan.
Misalnya rekening banknya dikuras atau macam-macam lah terjadi kejahatan di sana.
Kemudian dia menggugat ke developernya, tapi ternyata ketika kita sandingkan, aplikasinya sudah berubah.
Nah, ini saya kira kalau dari APK Mirror itu ini Pak Bambang ya.
Jadi mungkin harus ditanda tanya. Tapi kalau dapat dari KPU itulah yang legal gitu.
Nah, saya kemarin mendengar karena beliau mengatakan.
Nah, kemudian mengenai keempat, mengenai metadata.
Metadata itu mungkin nanti lebih cocok ditanyakan pada saksi.
Karena saksi ini yang punya membuat aplikasinya.
Jadi saya tidak tahu apakah ada metadata atau tidak.
Mestinya sih ada, tapi saya tidak.
Ini dari ahli kami, Pak. Nah, ini, Pak. Iya, bukan.
Nanti sesi kedua dengan saksi fakta karena mereka yang mendevelop, yang dari ITB nanti itu yang membuat aplikasi.
Kalau saya kan tidak, jadi saya tidak tahu apakah metadatanya dan sebagainya.
Jadi yang mulia majelis dan Bapak Ibu sekalian.
Jadi namanya metadata itu misalnya kalau Sirekap itu form C1 hasil itu kita foto.
Kemudian di foto itu ada identitasnya.
Difoto pakai kamera apa, jam berapa, dan sebagainya, ada data seperti itu.
Yang punya metadata seperti itu hanya kamera-kamera yang baik saja.
Kalau HP-HP yang murah itu biasanya tidak ada metadatanya memang.
Makanya nanti harus dicek juga dari TPS mana yang tidak ada metadatanya.
Kemudian itu apakah menggunakan kamera seperti apa begitu.
Atau yang kedua memang di developer memang tidak ada metadatanya.
Nah, kemudian yang kelima, apakah tidak cukup bukti terjadi fraud?
Saya bukan ahli hukum, tapi saya pernah mendengar begini.
Bahwa fraud itu salah satu syaratnya adalah ada mens rea. Ini jadi sok tahu hukum ya.
Nah, sementara yang mengkonversi gambar menjadi angka itu kan software.
Aplikasi, sistem sebuah aplikasi.
Apakah aplikasi itu punya niat? Kan tidak.
Karena aplikasinya itu kan sudah di training dengan data oleh developer ini.
Di trainingnya dengan tulisan tangan berapa banyak dan sebagainya.
Biasanya itu dengan ribuan tulisan tangan.
Tetapi biarpun di training dengan ribuan tulisan tangan.
Tetap namanya mesin itu tidak seperfect manusia.
Pasti ada kesalahan penjelasan dari teman-teman Sirekap.
Mohon dilanjutkan, Pak. Aplikasi memang mesin.
Tapi aplikasi yang buat bukan mesin, Pak. Orang yang bikin.
Ya, cukup Pak Bambang. Silakan ahli.
Orang, Pak, tapi OCR-nya ini kan dibuat oleh orang Amerika sana kan.
Mungkin apakah orang Amerika memang sengaja mau jahat begitu kan.
Itu kan mereka menggunakan tools OCR.
OCR itu bukan dibuat oleh teman-teman ITB.
Itu menggunakan namanya neural network saya kira ya.
Dan itu sudah sebuah paket lah begitu ya.
Nah, jadi kalau tidak ada manusia di sana,
Ini kan menjadi problem ya.
Kemudian tadi katanya ketika Sirekap itu pada waktu tertentu terjadi perubahan.
Memang karena setiap detik itu Sirekap berubah.
Pertama karena ada data baru yang masuk.
Yang kedua adalah adanya koreksi.
Sehingga kita ketika menanyakan.
Tadi ditampilkan itu jam berapa, tanggal berapa.
Tapi hari yang lain juga berbeda.
Nah, kemudian tadi disampaikan juga bahwa teman-teman ini masih punya akses kepada Sirekap.
Sampai sekarang saya tidak tahu caranya dari mana.
Karena kalau mereka melakukan akses ilegal.
Jadi harus diingat juga bahwa.
Peretasan maupun akses yang tidak legal itu bisa diancam pidana 6 tahun.
Nah, saya tidak tahu apakah betul mereka bisa akses sampai tadi malam.
Karena perhitungan suara manual kan sudah selesai tanggal 20.
Mestinya kan sudah tidak ada lagi perubahan.
Di Sirekap mau dirubah apa pun nggak ada gunanya, SKKPU 360 sudah keluar tanggal 20 Mei.
Per 20 Maret itu sudah freeze, suara nggak ada, nggak akan ada berubah.
Jadi andaikan Sirekap dihapus datanya pun juga nggak ada pengaruhnya.
Karena keputusan KPU sudah keluar.
Sudah keputusan ini sudah keluar yang nggak bisa dirubah kecuali KPU yang dirubah.
Kemudian untuk Bang Refli, ya, kenapa suara sah beda dengan suara paslon?
Jadi kalau suara sah presiden dengan totalnya sama.
Yang beda adalah dengan suara legislatif.
Ada kalau nggak salah yang Pilpres itu 51 juta.
Ada antara pilpres dengan pileg suara sah.
Untuk pemilu presiden 164 juta.
Ya kita tidak tahu, mungkin pemilih, terutama pemilih di desa ya, daripada pusing milih yang partai yang banyak itu.
Yang calonnya banyak, dia mungkin hanya milih pilpres saja tapi tidak milih pilpres, mungkin begitu ya.
Kita tidak bisa menuduh bahwa itu ada hal.
Karena nanti bisa nanti ada sekaligus menjawab pertanyaan yang mulia Prof. Suhartoyo tadi bagaimana.
Bukan, Prof. Arief bagaimana menguji kevalitan data tadi ya.
Nah, jadi bisa saja terjadi antara suara pilpres, suara sah dengan suara sah di legislatif tidak sama.
Tidak exactly sama persis.
Yang saya tanyakan tadi kan kemarin itu ada ahli IT atau saksi ya yang mengatakan bahwa di Sirekap itu ada perbedaan antara suara sah dan suara pilpres semua.
Suara sah dan suara paslon itu beda sampai puluhan juta.
Atau jangan-jangan ahli yang itu nggak benar. Kan.
Kan nanti kita bandingkan aja dengan kawal pemilu dan yang lain.
Kalau hasilnya, kalau pemilu juga seperti itu ya mungkin jangan-jangan ahlinya mungkin nggak bisa.
Nanti silakan nanti majelis yang menilai lah ya.
Kemudian pertanyaan berikutnya adalah angka yang ada.
Seperti saya sampaikan tadi, capture saya tanggal 22 Februari itu dua-duanya mengalami.
Jadi tidak bisa kita tuduh hanya satu saja yang bertambah, tidak.
Jadi kebetulan karena mungkin saksi atau ahli dari pihak pemohon, ya yang difokuskan yang kerugiannya pemohon saja gitu ya.
Tapi kalau saya karena fair-fair aja ya saya tunjukkan bahwa tiga-tiganya memang ada yang naik, ada yang turun.
Itu sejak situng dulu selalu begitu problemnya.
Kemudian masalah DPT, privacy.
Saya kira kita sedang membahas Sirekap, tidak membahas Sidalih ya.
Nanti mungkin kalau membahas Sidalih mungkin forumnya berbeda.
Kemudian berikutnya ke Bang Maqdir ini.
Jadi perubahan data bisa divalidasi dari mana?
Nah, ini pertanyaan menarik ya.
Akhir dari hasil itu adalah perhitungan suara berjenjang.
Jadi kalau kita mau melihat validasi suara, perolehan suara di level kecamatan, dilihat saja, kan di sana diunggah ya formnya, form D1 ya.
Nah, ini yang saya tidak lihat dari kemarin ditampilkan oleh saksi maupun ahli dari pihak pemohon.
Ada selain C hasil, ada D.
Apakah terjadi perubahan di sana?
Kalau tidak ada perubahan, berarti ya tidak ada masalah.
Karena itu semua ada, kemudian ada berita acara yang ditandatangani segala ya.
Jadi apa namanya, tidak bisa kita mengatakan bahwa data Sirekap itu tidak divalidasi.
Memang di awal-awal itu tidak divalidasi.
Makanya jadi ribut tadi ya, di capture itu tanggal 15, tanggal 20.
Tapi begitu cetek tanggal 20.
Itu sudah valid semua datanya.
Karena diambil dari data manual.
Jadi kalau nggak salah di Sirekap itu mekanismenya ketika terjadi pleno manual.
Maka hasil pleno itulah yang kemudian dimasukkan ke Sirekap untuk mengkoreksi data Sirekap.
Jadi setelah pleno, data Sirekap pasti sama dengan data perhitungan manual.
Karena pleno itu mengupdate data tadi.
Data Sirekap boleh salah, tapi ketika setelah pleno diupdate jadi.
Jadi itulah yang benar dalam arti legal karena ditandatangani oleh semua saksi kan.
Soal nanti ada manipulasi itu kan masing-masing lah kita tahu lah.
Tapi saksi yang semua tanda tangan di sana.
Jadi form D itu adalah di hasil itu adalah sah.
Disaksikan oleh semua peserta pleno.
Kemudian ada Sirekap untuk pengurangan suara berjenjang.
Jadi bukan Sirekap mempengaruhi suara berjenjang.
Suara berjenjang lah yang mengupdate Sirekap.
Jadi selesai pleno, kemudian data Sirekap itu akan dibalikan lagi ke Sirekap.
Sehingga data Sirekap itu akan paralel sama dengan pleno. Begitu.
Dengan demikian Sirekap tidak bisa dipakai untuk mempengaruhi data di manualnya.
Tadi ada pintu belakang dan sebagainya.
Saya sebagai orang komputer, saya itu kalau tidak lihat barangnya, tidak pegang.
Saya tidak bisa mengatakan atau tidak.
Karena kalau kita mau melihat ada backdoor atau tidak, itu softwarenya harus ada di depan saya dan saya buka.
Kalau saya hanya membayangkan saja, itu namanya mengarang bebas itu.
Mengarang bebas ini nanti begini, nanti begini, nanti begini.
Kalau kita mau melakukan audit, nggak usah audit forensik lah, audit operasional aja.
Itu sistemnya harus di depan kita dan kita lakukan pemeriksaan.
Sama dengan ketika kita memeriksa audit keuangan, ya catatan keuangannya dan sebagainya harus ada di depan kita.
Jadi pertanyaannya justru nanti apakah ahli yang mengatakan atau saksi yang mengatakan ada pintu belakang tadi, dia punya akses nggak?
Nah, kalau punya akses mungkin hanya bisa dikasih oleh KPU atau ITB.
Nanti bisa ditanyakan apakah KPU memberikan akses kepada dia.
Yang punya kode sumber atau source code-nya atau programnya itu hanya KPU dan ITB.
Kalau mereka nggak memberikan, nggak mungkin ada.
Kecuali mencuri ya, mungkin bisa saja mencuri.
Apalagi puasa-puasa begini mencuri ya.
Nah, jadi itu Bang, mengenai pintu belakang saya tidak bisa jawab ada atau tidak.
Termasuk kemarin saya dengar ada Jason script, ada ini.
Saya aja sering bantu KPU sampai sekarang nggak pernah dikasih itu programnya gitu.
Jadi selama itu saya tidak bisa mengatakan ada atau tidak.
Kecuali yang bersangkutan membuktikan dia punya akses kepada barang tersebut.
Kemudian mengenai yang pertanyaan kedua mengenai anomali hasil.
Tadi sudah saya jelaskan bahwa Sirekap boleh ada anomali, boleh ada perbedaan.
Tetapi ketika pleno dilakukan dan hasil ditandatangani.
Maka hasil itu kemudian masuk ke Sirekap.
Jadi sebetulnya setelah proses 20 Maret kemarin.
Sejak 20 Maret sudah tidak ada anomali lagi.
Jadi anomali-anomali itu terjadi di masa lalu ya.
Karena tadi kesalahan-kesalahan yang saya sebutkan tadi masalahnya.
Makanya perhitungan yang benar yang diakui secara hukum dan legal dan.
Kemudian digunakan KPU untuk membuat SK 360.
Dan kemudian mengupdate Sirekap adalah hasil perhitungan suara berjenjang.
Yang disaksikan oleh semua saksi dari semua paslon.
Dan kemudian juga dilakukan secara terbuka.
Ini dari Bang Maqdir ya.
Sebetulnya nama yang disebut scan itu kalau pakai HP ya moto, Pak.
Jadi kan HP kita kan cuma punya kamera, ya kita foto.
Tapi orang-orang biasanya nyebutnya nyeken gitu.
Tapi karena yang foto kertas dibilangnya nyekan gitu.
Kalau yang difoto orang namanya motret gitu.
Jadi mungkin istilah aja. Bukan.
Ahli kemarin itu, saksi yang dihadirkan oleh pemohon dua itu.
Itu mengatakan kalau begini bentuknya, ini bukan foto, ini scan.
Ada yang foto, dia katakan beda kalau foto dengan scan katanya.
Nah, itu ada dampaknya nggak untuk software?
Malah kalau pakai scanner semua akan hasilnya sangat akurat.
Satu scanner aja harganya bisa puluhan juta ya.
Tahun berapa itu KPU pernah pakai scanner ya?
Oke, jadi itu lanjutkan ahli.
Jadi akan jauh lebih bagus justru kalau kita pakai scan.
Saya sebentar Pak Wahli.
Ini kita wilayah Indonesia begitu luas.
Ini persoalan masalah scan dan foto melalui handphone.
Seluruh TPS itu ada yang punya scan.
Apakah betul seluruh TPS itu punya handphone untuk memfoto?
Apakah seluruh Indonesia ada sinyal bisa mengirim foto pada seketika?
Apakah ini tidak menimbulkan permasalahan-permasalahan di lapangan?
Yang pertama bahwa handphone itu partisipasi dari anggota KPPS.
Jadi handphone tidak disediakan oleh KPU.
Jadi tidak kemudian semua mereknya sama.
Saya ingin persoalkan apakah di seluruh wilayah Indonesia.
TPS nya termasuk di pegunungan Papua atau di Kalimantan atau di mana.
Meskipun itu partisipasi anggota. Betul. Ada.
Yang kedua, tidak semua TPS itu anggota KPPS-nya punya handphone yang istilah awam disebut smartphone ya.
Karena di banyak TPS di Papua itu menyebutnya handphone kami.
Sehingga kemudian dalam situasi itu kami mengantisipasi supaya kemudian tetap tersedia C hasil yang difoto dan diunggah dan bisa dilihat oleh banyak orang.
Nanti ketika rekap di tingkat kecamatan kan kotak suara dibuka.
Nah, di situlah kemudian yang belum difoto, difoto pada saat itu.
Dan tentu saja unggahnya berbeda waktunya dengan teman-teman di KPPS yang TPS-nya ada.
Sinyal. Nah, yang kedua, yang ketiga, tidak semua TPS ada sinyal.
Sehingga kemudian ada juga TPS-TPS yang baru bisa dikirim fotonya itu dalam durasi waktu tertentu.
Paling data yang kami peroleh berdasarkan hasil simulasi di bagian awal.
TPS yang nol sinyal menuju ada sinyal itu paling cepat 8 jam dari titik TPS.
Kemudian yang paling lama sekitar 15 jam.
Artinya 8-15 jam itu durasi waktu tidak ada sinyal menuju tempat yang ada sinyal.
Nah, yang berikutnya di TPS itu tidak ada scan.
Nah, saya ingin menjelaskan sedikit yang mulia bahwa anggota KPPS ini yang diproduksi ada dua dokumen.
Dokumen yang pertama adalah C hasil plano yang ukurannya plano dan ada telinya.
Dan kemudian itu disalin ke dalam formulir C hasil yang salinan yang ukurannya kuarto.
Nah, yang kita unggah di apa namanya Sirekap atau di info pemilu yang bisa dibaca semua orang itu yang katakanlah yang ada telinya.
Itu kan dokumen pertama yang digunakan untuk mendokumentasikan hasil.
Itulah kenapa kemudian nanti oleh saksi akan dijelaskan.
Apa namanya? Kita mengambil kebijakan itu kan sebetulnya meneruskan apa yang pernah kita kerjakan di Pilkada 2020 waktu COVID.
Dari C plano itu ketika disalin ke formulir C salinan itu ada potensi juga salah menyalin.
Nah, ini yang terjadi pengalaman 2019.
Karena mekanisme 19 itu situng.
Salah satu salinannya dibawa ke KPU Kabupaten.
Di scan di KPU kabupaten baru dikirim ke data center KPU.
Nah, kemudian untuk katakanlah dari segi proses memotong beberapa langkah.
Dan kemudian yang diunggah adalah dokumen pertama kali.
Sebagai bentuk pendokumentasian hasil suara sejak Pilkada 2020.
Dan kita kembangkan untuk pemilu 2024 adalah C hasil plano.
Jadi itu aslinya ukurannya plano dan ada telinya.
Oke, cukup Pak Hasib. Silahkan Ali, kalau bisa dipercepat ya.
Ya, baik. Yang berikutnya mengenai siapa yang mengaudit Sirekap.
Nanti mohon ditanyakan pada developer karena saya bukan developernya.
Kemudian apakah cukup untuk audit forensik?
Saya berpendapat belum, karena belum ada bukti bahwa terjadi tindak pidana di sana.
Kecuali bisa dibuktikan ada pidana, tindak pidana atau fraud.
Maka bisa dilakukan audit forensik.
Nah, kemudian pertanyaan berikutnya masih dari Bang Magdir ya.
Tadi saya sampaikan bahwa Sirekap Mobile itu mengkonversi gambar, tulisan yang ada di gambar.
Menjadi angka itu secara otomatis dengan menggunakan software.
Tidak ada manusia yang mengkonversi di sana.
Beda dengan situng dulu. Kalau situng dulu memang di-entry oleh manusia.
Sehingga menurut saya itu technical error.
Kecuali kalau form C1 yang tadi menjadi C1 hasil adalah dokumen otentik, itu yang dirubah.
Jadi kalau dokumen otentiknya tidak sama dengan hasil yang kenyataannya.
Baru itu namanya ada fraud yang dilakukan oleh KPPS misalnya.
Tapi kan selama ini tidak pernah ada sanggahan bahwa hasil perhitungan suara di level TPS itu.
Berbeda dengan kenyataan begitu.
Sirekap alat bantu dan berjenjang.
Jadi betul sekali, jadi berkali-kali saya sampaikan bahwa ketika perhitungan suara berjenjang dilakukan,
Itu mulai dari TPS, kemudian sampai ke kecamatan.
Kemudian ke KPU kabupaten kota dan sebagainya, itu adalah proses berjenjang.
Yang di mana alat Sirekap sebagai alat bantu itu digunakan adalah ketika nanti alat perhitungan berjenjang ini selesai.
Ditandatangani oleh semua saksi dan.
Kemudian itu digunakan untuk mengupdate Sirekap.
Jadi Sirekapnya juga ikut berjenjang.
Jadinya sebetulnya secara tidak langsung koreksinya ikut berjenjang juga.
Di samping memang koreksi yang langsung dilakukan oleh KPU juga ada koreksi berjenjang dari bawah juga.
Jangan lupa di sana juga di Sirekap itu selain form C1 hasil.
Ada form D yang selama ini saya belum pernah dengar dari dalam sidang ini dibuka.
Padahal form D itu adalah hasilnya tadi, kesimpulannya.
Nah, kalau di form D-nya berbeda dengan C1 baru dikatakan di situ bisa ada manipulasi misalnya.
Sirekap menjadi alat untuk fraud.
Jadi seperti saya sampaikan, Sirekap itu hanya software aja.
Tidak bisa digunakan untuk merubah suara, nggak bisa.
Yang bisa dilakukan itu adalah proses perhitungan manual berjenjang di tiap tingkat itu.
Ya di sana, mau jual beli suara ya di sana, tidak di Sirekap.
Karena nggak ada gunanya Sirekap dirubah-rubah.
Nanti begitu sudah prioritas berjenjang dihapus lagi juga begitu.
Jadi ini yang harus mungkin kita pahami semua.
Kemudian saya agak percepat ya, langsung ke Prof. Eni mengenai evolusi, Prof. Eni.
Jadi senang sekali ini ketemu dengan Prof Eni lagi.
Sehingga kemungkinan terjadinya human error itu tinggi. Karena tadi menyalin formulir dan sebagainya itu.
Human error-nya tinggi, belum lagi ngantri.
Nah, Sirekap ini teman-teman ITB itu menggunakan inovasi.
Tapi secara menggunakan artificial intelligence, menggunakan OCR.
Untuk membaca tulisan tangan menjadi data.
Nah, inilah salah satu menurut saya kelebihan dari Sirekap.
Yang saya apresiasi sekali pada teman-teman ITB.
Tetapi yang sangat saya kritik saya kekurangannya adalah.
Itu kalau di lab saja belum 100% juga, baru 99% gitu.
Nah, jadi ini yang mungkin nanti mungkin di berikutnya evolusi.
Kemudian ada validasi sebelum diposting dan sebagainya tadi.
Kemudian ada di 11.000 TPS.
Ini dinamis, Prof. Jadi setiap hari berubah.
Jadi seperti saya sampaikan tadi, tanggal 22 itu ada problem di sekitar 12 ribuan TPS.
Kemudian naik lagi sampai yang terakhir itu puncaknya.
125 ribu kalau nggak salah Pak Ketua pernah bilang ya di media.
Karena memang begitu data banyak masuk, terutama yang dari daerah.
Terutama ya kalau data dari Jakarta kemungkinan karena kameranya bagus.
Kemudian HP-nya itu nggak menggunakan Nokia 3310 zaman dulu begitu ya.
Sehingga hasilnya lebih bagus gitu.
Tapi kalau di daerah-daerah ini yang mungkin kurang bisa di.
Jadi Prof, banyak lembaga termasuk KPU ini.
Tidak melakukan transformasi digital dulu sebelum melakukan digitalisasi.
Digitalisasi itu bicara tentang teknologi.
Tapi transformasi digital itu sebenarnya pada mindset.
Bagaimana kita punya mindset digital, artinya apa?
Memanfaatkan teknologi digital itu secara tepat dan benar.
Nah, ini dulu pernah waktu saya diundang KPU di Bali.
Tahun berapa itu? April tahun 2023 kalau nggak salah.
Itu saya sampaikan, sebetulnya pertama dilakukan adalah transformasi digital dulu.
Kenapa? Karena nanti kalau kita ujuk-ujuk digitalisasi.
Sama dengan kita nggak ngerti apa-apa langsung beli HP yang canggih.
Tapi cuma dipakai untuk telepon sama WhatsApp.
Itu yang terjadi pada manusia banyak begitu kan.
Dipakai bisa untuk cari informasi, bisa dipakai untuk membuat jadwal.
Tapi karena mindset kita belum digital ya.
Kita pakai HP yang canggih hanya sekedar untuk WA sama telepon gitu.
Nah, ya, ini Prof, jadi transformasi digital dulu yang harus dilakukan.
Nah, salah satu transformasi digital itu adalah bagaimana kita melakukan.
Ada salah satu bagian itu namanya data driven decision making.
Jadi kita harus menggunakan data itu secara valid.
Nah, bagaimana validasi ini pertanyaan Prof. Arief yang kedua ya.
Sebetulnya nggak susah menurut saya, meskipun skala Indonesia.
Kita mulai kalau berjenjang itu dari bawah ke atas, validasi dari atas ke bawah saja.
SK 360 itu menyatakan total suara 1, 2, 3, sekian, sekian, sekian.
Diturunkan ke provinsi. Provinsi 36 provinsi ya. 38 provinsi.
Kalau nggak sama berarti KPU waktu pleno nakal gitu kan.
Ambil kampung saya lah, Jawa Timur gitu.
Diambil kemudian hasil rekap Provinsi Jawa Timur diturunkan ke kabupaten.
Kan cuma ada 37 kabupaten, gampang itu, cocokin aja.
Oh ya, tambah satu lagi karena Madiun jadi kota sekarang.
Jadi gampang itu jumlahnya, Prof.
Kalau kita jumlah 38 cocok ya berarti sudah nggak ada masalah di Jawa Timur.
Turun lagi, misalnya dicurigai mana, di kampung saya di Madiun ada masalah di situ.
Jadi itu bisa dilakukan satu hari juga selesai kalau mau gitu, kalau niat gitu ya.
Jadi dibalik arahnya dari atas ke bawah.
Kemudian Terakhir dari Yang Mulia Pak Suharto.
Prof, ya. Jadi Prof Suhartoyo yang mulia.
Jadi saya melihat sebetulnya di Indonesia itu ada sekitar
10 teman-teman yang punya inisiatif menggunakan.
Jadi mereka dasarnya juga dari TPS, dari form C1.
Mereka punya sistem sendiri, kemudian diupload.
Beberapa yang saya punya datanya, misalkan ada di berita, misalnya jaga pemilu itu.
Ada Pak Adar Gumai di sana, ada teman-teman KIPP, ada ICW semuanya.
Waktu launching itu beliau mengatakan bahwa jaga pemilu ini sangat akurat datanya.
Kenapa? Karena selain menggunakan OCR juga divalidasi oleh manusia.
Nah, tapi ketika kita lihat hasilnya tadi, ternyata ya nggak beda jauh dengan Sirekap setelah diselesaikan di perhitungan manual.
Nah, dengan demikian menurut saya sebetulnya apa yang ada di Sirekap ya sama dengan yang di perhitungan paralel yang lain.
Yang kedua sama dengan perhitungan manual juga.
Yang ketiga adalah Sirekap ini tidak digunakan untuk keputusan, jadi kita ribut-ribut capek-capek di sini.
Mbak Sirekap itu ya pepesan kosong aja lah kira-kira.
Nggak ada gunanya gitu ya.
Kecuali mau bikin ya mau nyala-nyalain orang kan bisa aja.
Kalau memang mau nyalahin orang apa aja bisa disalahin.
Tapi pada hasil itu ya kita buktikan tadi bahwa baik hitung cepat, hitung paralel dan sebagainya.
Menunjukkan hasil yang sangat sangat mirip dengan error rate.
Jadi ini penting kita gelar karena memang didalilkan.
Jadi kan kami mahkamah harus menjawabnya.
Jadi bukan, jangan dianggap nggak ada manfaatnya juga.
Memperdebatkan di sini kepentingan kami untuk menjawab dalil dari kedua pemohon.
Di slide-nya ahli tadi coba dilihat, itu tidak comparable.
Coba dilihat. KPU itu sudah 88%, jaga pemilu cuma
Coba lihat. Coba lihat. Bagaimana.
Kemudian ahli bisa membandingkan itu sudah comparable.
Keahlian apa yang bisa menyatakan kayak gitu? Coba.
Terus yang ada membandingkan, oke, next. Ya, terus.
Next. Terus, terus, nah ini.
Ya, yang selanjut, lanjut. Satu lagi, satu lagi.
Oke. Nah, silakan dijawab ahli.
Jadi begini, Pak Bambang ya. Jadi ini data yang saya ambil per hari ini. Jadi per hari ini.
Memang kawal pemilu memang selesai sampai di sana.
Karena mereka kan relawan semua.
Pada hasil.
Jadi statistik aja menunjukkan sampel dari kita cukup.
Kita cukup pakai sampel 2.200 saja sudah.
Error rate-nya sudah di atas, di bawah 2%.
Jangan comparable terus kemudian seolah-olah di 100.
Dari sekian panjang lebar penjelasannya.
Pertanyaan saya tadi antara lain saya ulangi supaya dicatat.
Dari kesalahan, kekeliruan, kehilafan.
Entah apa yang diceritakan tentang Sirekap.
Pertanyaan saya lebih dominan dikarenakan oleh human error.
Kemudian lebih cenderung karena kesengajaan.
Apakah bisa diketahui atau dengan cara apa bisa mengetahui?
Siapa yang menginput, kapan diinput.
Mudah mudahan keterangan dari Prof Marsudi bisa membantu kami.
Untuk menjelaskan salah satu dalil yang muncul dari kedua pemohon ini.
Jadi sekali lagi saya ucapkan terima kasih juga kepada KPU.
Karena saya di sini berdiri bukan hanya sekedar sebagai ahli.
Jadi saya harus bela juga institusi saya.
Terima kasih Bapak Ibu sekalian yang majelis dan Bapak Ibu sekalian.
Sekarang kita masuk saksi fakta ya.
Yang mulia, yang klarifikasi tadi gimana?
Ini susahnya kalau dengan apa ini, tokoh publik ini.
Silahkan Pak Abah, sebelum ahli saksi faktanya.
Jadi saya baca satu-satu.
Yang pertama adalah keputusan KPU nomor 333 atau 333 tahun 2000.
Ini diterbitkan tanggal 11 Maret tahun 2000.
Tentang penetapan informasi publik yang dikecualikan.
Di Komisi Pemilihan Umum.
Kemudian yang kedua adalah SK KPU atau keputusan KPU nomor 349 tahun 2020.
Tentang penetapan informasi publik yang dikecualikan di KPU.
Sebentar saya cek ini tanggalnya.
Ini tanggal 17 Maret tahun 2000.
Tentang memang betul ada dua SK tersebut.
Halo pemirsa, berjumpa kembali bersama saya Prasetyo Wibowo.
Dalam Economic View, program yang hadir dengan pembahasan mendalam.
Mengenai perkembangan ekonomi, investasi, dan kebijakan.
Selama satu jam ke depan kami akan membahas mengenai kebijakan makroprudensial.
Baik pemirsa, langsung saja inilah Economic View selengkapnya.
Pemirsa, Bank Indonesia hingga kini terus meningkatkan kebijakan makroprudensial.
Guna menjaga stabilitas ekonomi nasional.
Berbagai kebijakan maupun bauran kebijakan pun sudah dikeluarkan oleh Bank Indonesia.
Lantas, sejauh mana efektivitasnya? Kita akan membahasnya usai tayangan yang berikut ini.
Tahun 2014 adalah tahun pemulihan stabilitas ekonomi dunia akibat adanya krisis global.
Meskipun krisis global tidak terlalu berpengaruh terhadap perekonomian Indonesia.
Namun pemerintah Indonesia tetap mengeluarkan kebijakan-kebijakan perekonomian.
Guna menjaga stabilitas perekonomian di dalam negeri.
Kebijakan ini diarahkan untuk menjaga stabilitas nilai rupiah.
Dan mengarahkan pengendalian kredit serta likuiditas.
Agar sesuai dengan kebijakan makro Indonesia.
Menurut Bank Indonesia, kebijakan makroprudensial ini difungsikan.
Untuk meminimalisir resiko sistemik.
Yang mendorong fungsi intermediasi yang seimbang bagi sektor perekonomian.
Selain itu, juga meningkatkan akses dan efisiensi.
Sistem keuangan dalam rangka menjaga stabilitas sistem keuangan.
Guna mendukung stabilitas moneter dan stabilitas pembayaran.
Lantas, akankah dengan adanya bauran kebijakan makroprudensial
Dapat mendorong perekonomian Indonesia menjadi lebih baik?
Simak pembahasan selengkapnya sesaat lagi.
Tim Liputan MNC Business.
Baik pemirsa, untuk membahas tema kita kali ini mengenai kebijakan makro prudensial Bank Indonesia.
Sudah hadir di studio Bapak Dwi Putra, Deputi Direktur Kebijakan Makroprudensial Bank Indonesia.
Halo Pak Putra, apa kabar Anda untuk siang ini?
Terima kasih atas kehadirannya Pak siang ini di acara kami.
Terkait dengan kebijakan makro prudensial dari Bank Indonesia.
Begitu Pak, sebelum kita membahas terkait dengan makro prudensialnya,
Kita ingin mengetahui sejauh mana sebenarnya kondisi dari sistem keuangan kita saat ini begitu Pak.
Kalau kondisi stabilitas sistem keuangan saat ini.
Itu secara umum bisa dikatakan dalam kondisi yang terjaga.
Jadi Bank Indonesia itu melakukan assessment terhadap risiko-risiko.
Antara lain risiko kredit, risiko likuiditas, ya, risiko pasar.
Nah, terus kemudian melakukan assessment yang kita bisa mempunyai suatu kesimpulan.
Bagaimana nanti pengaruhnya itu terhadap
Jadi nanti kita punya satu ini tadi ya.
Suatu kehati-hatian tadi ya terhadap risiko sistemik.
Terus kemudian juga kita punya intermediasi yang seimbang.
Terus kemudian juga nanti ada akses dan efisiensi dari pelaku-pelaku di sektor keuangan.